Siapa tahu hari ini mah mau.
Nggak ada ruginya kalau nyoba mah.
Kalau Neng Aninya mau ya syukur.
Kalau nggak mau.
Kamu boleh kesel sekali lagi.
secara yang dalam
Pak Wardi mau ojek?
Iya, Bang Ojak.
Wardi, ini tasnya kegedean.
Waduh, jadi gimana dong?
Gini aja, Pak.
Kopernya dibawa aja sama ojak.
Diikat di belakangnya.
Bapak bareng aja sama saya.
Boleh juga tuh.
Lo pegang tasnya.
Pak Wardi sama gua aja.
Alhamdulillah.
pak wardi mau klip kan sih
apanya leb staring om
ayo kel gatherings pak wardi
Jak.
Ih.
Terima kasih, Bang Tisna.
Udah sekalian sama Bang Ojak.
Udah mulai ya bikin kuenya?
Eh, Mas Pur.
Ngobrolnya boleh di dalam aja nggak?
Duduk, Mas Pur.
Ada apa, Mas Pur?
Kok kayaknya penting banget.
Gue cuma mau nanya.
Kamu udah makan siang belum?
Gue mau nraktir kamu makan bakso.
Nanti di sana kamu boleh kok mesen apa aja.
Tapi aku gak mau makan yang lain.
Aku tetap mau makan bakso aja.
Kenapa dari tadi mukanya cemberut terus?
Gak usah nanya-nanya orang yang lagi kesel.
Telurnya jangan kenceng-kenceng.
Ntar adonannya terlalu ngembang.
Kalau kayak gitu kepelanan, ntar malah jadi bantat.
Pada ngumpul di sini.
Tas sama kopernya masih di dalam.
Belum pada mau jalan lo berdua?
Lagi nungguin Bobby pulang sekolah dulu, Be.
Ya udah, sambil nunggu si Bobby pulang.
Sur, lu bikinin gua kopi dulu ya.
Babe bukan udah ngopi tadi pagi.
Kopinya lo taruh aja di dalam ya.
Di rumah aja.
Makan siang di luar.
Aduh,
Ya udah, boleh dah, Bang.
Ya, Mai tunggu ya, Bang.
Ya, Om Herman ngajak makan bareng.
Wah, ke restoran ya, Mak?
Ya belum tahu.
Kalau makan di restoran enak ya, Mak?
Gitu.
Tergantung restorannya.
Yaudah, ntar kalau kuenya udah selesai.
Lo tolong anterin sama yang mesen ya.
Deket kok di situ, gang 8 rumahnya Bu Mala.
Iya, Mak. Nanti saya aja yang nganter.
Mau langsung pulang apa mau ke mana dulu?
Anterin aku ke toko kado yuk.
Temen aku ada yang ulang tahun.